Untung aja gue gak ketangkep waktu gue dikejar-kejar orang satu kampung.
Kalau gua ketangkep, waduh, bisa bonyok muka gua.
Nyata sih gue pengen pacaran. Malah kena apesnya.
Makanya Yan, kalau mau ngapain itu baca bismillah.
Ian, Haikal, gue ke kelas dulu ya.
Emang Reva masih sakit hati ya? Gara-gara nyangkanya lo PHP-in dia?
Iya ya, padahal Bebek Melmel tuh bilang ke gue kalau Reva itu pengen minta maaf sama lo.
tapi kok malah kayak gini lagi sekarang ya

Apa pun resikonya, kita harus nolongin Pak Amir.
Lu ngapain ke sini lagi? Ini urusan gue sama dia.
Apa pun yang terjadi kita harus bantuin.
Boy.
ya udah bang
ya udah bang
Ya ampun.
Ya.
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
Oh.
ya udah bang
ya udah bang
ร้อง
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang
ya udah bang

udah mas mas
Lepasin gue!
biarkan gue gue
Lu tuh emang harus belajar lagi.
Lawan kita aja dia masih bisa bertahan, apalagi duel sama lo.
Pak Amir baik baik aja kan?
Untung kalian datang.
Kalau nggak datang, nasib saya nggak jelas.
Nasibnya pasti tetep aja jomblo.
Bukan itu keles, Yan.
Hehe, bercanda, Pak.
Mon, thanks ya.
Pak Amir kok bisa punya masalah sama orang yang tadi sih?
Dia kan pacarnya Bu Devi, saingan saya.
Dia takut kali kalau misalkan Bu Devi berpaling ke saya.
Ya maklum lah, Yan.
Wah, hebat bener dong kalau kejadiannya kayak gitu mah.
Orang itu kan biarpun galak, nyebelin, nakutin.
dia kan bisa ngejual
Ganteng, sedangkan bapak.
Orang Boy bilang yang penting itu ganteng kepribadiannya.
Pak, kalau gitu kita duluan ke sekolah ya.
Soalnya takut kalau guru olahraga marah sama kita.
Makasih ya.
bu cepet ya bu
Eh, Haikal.
Kayaknya Reva masih marah sama gue soal bunga mawar yang dia pikir dari gue.
Padahal itu bukan dari gua.
Gimana kabarnya, sehat?
Alhamdulillah gue sehat.
Lu udah sehat, Re?
Lo gak liat gue diri di sini?
Kalau gue masih sakit, gue gak bakalan datang ke sekolah kali.
Kok gue gak ditegur sih?
Kemarin kan gue ke rumah lo.
Cuman katanya lo gak mau ketemuan sama gue.
Kamu masih marah ya?
Gue denger katanya kemarin lo habis digerebek ya sama orang banyak gara-gara lo mau ke rumahnya si Meli.
Emang gimana sih ceritanya?
Untung aja gue gak ketangkep waktu gue dikejar-kejar orang satu kampung.
Kalau gue ketangkep.
Bonyok muka gua. Nyata sih gue pengen pacaran. Eh malah.
Kena apesnya. Makanya ya.

Boy. Kok
Gitu sih? Emang Reva masih
eh malah kena apesnya
Gara-gara.
Lo PHP-in dia. Iya ya. Padahal.
gue kelas dulu ya
gue kelas dulu ya

Jangan lihat-lihat, emang gue pisang.

Tuh. Ya siapa? Ya lu. Hai. Banget. Gue bawa
Banget nih gue belum sarapan tadi, emak gue nggak nyediain. Perut udah kriuk-kriuk nih. Iya.
Iya.
Nih. Wush.
Aduh, aduh. Matanya.
Gila.
penuh takriuk kriuk nih
gue yang ini
Yaelah, kebetulan aja kali.
Kok donat heartnya nggak dimakan?
Makan-makan sih sama Boy.
Padahal kan gue udah sengaja misahin buat dia.
Donatnya masih ada nggak?
Udah pengen habis nih.
Udah ini nih, habisin.
Waduh, matanya hilang satu, Kal. Selamat pagi anak-anak. Pagi. Wah,
wah pesta donut nih
Dari Angel, Pak.
Buat saya nggak ada.
Ada kok, Pak. Ada.
Ini baru namanya.
Ian. Dari dulu juga namanya Ian, Pak.
Thank you ya.
Kamu tuh kurang ajar sama guru.
Ngerjain guru. Kok kosong gini?
Ini buat bapak aja deh. Saya udah sarapan di rumah.
Udah boy, nggak usah boy.
Itu kan buat kamu.
Eh, nggak apa-apa, Pak. Ini, Pak, makan aja, Pak.
Kalau Pak Amir yang ambil donat heartnya.
Ntar malah Pak Amir yang suka.
Sebelum Papa makan.
Jangan dulu, Pak, jangan dimakan dulu.
Mending Bapak nggak usah makan yang itu deh, Pak.
Besok saya beliin Bapak sekotak lagi.
Gimana, Pak? Lebih enak kan?
Ah, serius kamu? Iya, saya bawain lagi. Boy.
Boy, nih boy. Udah kemut dikit.
Jangan mau, boy. Ntar ketularan.
Eh, Yan, kamu sembarangan ngomong ketularan apaan?
Ketularan gantengnya maksudnya, Pak.
Anak kecil baru ngomong juga tahu kalau saya ini nggak ganteng.
Pak, Bapak tuh ganteng kali.
Soalnya Bapak tuh punya inner beauty-nya.
Oke.
Yuk.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

Lupakan donat.
Lo udah ngelakuin saran kita belum?
Saran. Yang mana ya?
Kan kemarin katanya lo sendiri yang bilang.
Padahal bunganya kan bukan dari Boy.
Tapi dari Alex.
Terus lo katanya pengen minta maaf.
Masa sekarang kayaknya lu.
Nih gue ceritain ya.
Kemarin tuh gue udah mau ngelakuin.
Sesuai dengan saran kalian.
Gue udah mikirin rencana.
Buat baikan sama Boy.
Waktu itu gue ke rumahnya dia.
Kamu tuh pacaran sama si Boy itu udah berapa lama sih?
Ya 2 mingguan lah, Tante.
Terus tiba-tiba aja ada Angel di rumahnya.
Buat ngenalin ke mamanya.
Bi Ira salah denger kali.
Bira gak salah.
Boy emang bener ngenalin Angel sebagai pacarnya ke mamanya.
Dan gue udah lihat dengan mata kepala gue sendiri.
Hai Bebek Yan.
Dua bebek ketemu.
Tapi mulut kalian berdua kalau lagi manyun mirip bebek deh berdua.
Kita jodoh mungkin, baby.
Gue kayaknya mau duduk di sana aja deh.
Soalnya ada satu orang yang gak nyaman sama gue di sini.
Gue boleh duduk sini?
Lo udah siap buat Olimpiade Matematika itu?
Udah lah, udah siap.
Lo gak belajar lagi?
Nanti aja deh, pusing kepala.
Udah pinter ya, susah.
Gue gak suka banget nih sama tuh Angel.
Tahu kalau jadi orang sok kalem.
Udahlah, ngapain juga sih kalian ngomel-ngomel?
Pacar gue aja bukan.
Ya iya, gue sih udah punya cowok nih.
Cuma tetep aja gue gak rela kalau Boy jadiannya sama Angel.
Sama lo aja deh.